Hari ini dilaksanakan untuk vaksin pertama.
Gitu dia udah sering, jadi ya harusnya bisa compete juga lah. Kalau gue ngeliat. Benar. Oh, dia berawal dari Tarkam ya, Ceng ya?